Via sambungan Skype ada Kapolres Brebes AKBP Sugiarto. Pak Sugiarto, selamat malam. Selamat malam, Mbak Puspa. Pak Sugiarto, ini informasi yang saya dapat sore tadi sempat dihentikan pencariannya, tapi sampai saat ini proses pencariannya sejauh ini seperti apa, Pak? Apakah sudah menemukan sejumlah korban yang memang dinyatakan hilang? Baik, malam ini ya, karena memang cuacanya gelap dan di sini turun hujan lebat.
Karena sangat riskan, sangat berbahaya terhadap petugas yang melaksanakan evakuasi, Mbak.
Baik, kemudian update korban, Pak, boleh kembali dikonfirmasi kepada kami?
Baik, untuk korban ya, yang ditemukan meninggal dunia ada 5 orang.
Kemudian yang dirawat di rumah sakit, ya, yang tadinya 14, ini tinggal 6 lagi, ya.
Tiga di Puskesmas Bentar, kemudian tiga di Purwokerto.
Mbak. Kemudian korban hilang yang dilaporkan hilang sampai dengan malam ini 16 orang, Mbak.
Ini yang data terbaru yang berada di posko malam ini.
Masih ada 16 orang yang hilang.
Kemudian tim penyelamat atau tim SAR gabungan jumlahnya berapa banyak, Pak Sugiarto?
Untuk malam ini sudah berkumpul sebanyak 150 orang ya dari berbagai instansi.
Ada dari Satrimob, kemudian ada dari Kodim.
Kemudian dari Basarnas, dari PMI, dari Satpol PP.
Kemungkinan malam ini akan bertambah lagi karena ada bantuan PKO dari Polres Pekalongan.
Kemudian dari Tegal Kota, dan Pekalongan Kota.
Baik, kemudian Pak Sugiarto, perawatan terhadap korban yang telah diselamatkan seperti apa, Pak?
Saat ini yang tiga orang ya sedang menjalani perawatan di Puskesmas Bentar.
Kemudian yang tiga lagi, dua dirujuk ke Majenang.
Satu lagi yang mengalami patah tulang dirujuk ke rumah sakit ortopedi di Purwokerto, Mbak.
Baik, selanjutnya Pak Sugiarto, pemindahan warga sekitar lokasi terdampak sampai saat ini seperti apa?
Dipindahkan sejauh apa dan sampai berapa lama akan bertahan kira-kira?
Tadi sore kami sudah menghimbau dengan perangkat desa.
Dengan instansi terkait agar masyarakat yang bermukim.
Di sepanjang aliran sungai yang terdampak longsor untuk mengungsi.
Dan malam ini sudah diungsikan di balai desa.
Ada sekitar 40 KK yang malam ini diungsikan ke tempat yang aman.
Untuk menghindari adanya longsoran susulan.
Karena memang malam ini turun hujan sangat lebat sekali, Mbak, di lokasi longsor.
Baik, Pak Sugiarto, terima kasih atas informasinya. Kami tunggu update selanjutnya dari Brebes, Jawa Tengah.